Dalam rapat yang dilakukan Komisi 3 DPR RI dengan Kapolri,
Wakil Ketua Komisi 3 DPR RI Adies Kadir juga mengkritik perilaku perwira menengah Polri.
Seperti Kapolres dan direktur yang bergaya hidup mewah.
Hal ini dinilai bisa membuat persepsi publik terhadap Polri menjadi kurang baik.
Adis pun meminta perwira menengah Polri dan juga istrinya tidak memperlihatkan kemewahan.
Terutama di media sosial.
Sudah mulai pakai cerutu, pasti ada cerutu. Sudah mulai pakai wine, mobilnya juga sudah mewah-mewah.
Kalau kita lihat juga perilaku istri-istrinya, itu pakai tas herpes itu. Hah? Oh. Ini gimana ini? Ya. Mas. Ya. Itu donat. Herme. Ya, itu tadi.
Itu sudah gonta-ganti Bapak Ibu sekalian.
Jadi luar biasa.
Kami Bapak Ibu, kami tidak menghalang-halangi teman-teman polisi yang di daerah yang
Punya mobil banyak, istrinya pakai Hermes ganti-ganti, punya.
Tetapi gaya hidupnya tidak usah diupload-upload, diperlihatkan.
Tidak ada masalah sebenarnya.
Tetapi janganlah diperlihatkan sehingga membuat masyarakat itu nyinyir.
Membuat masyarakat melihat, oh ternyata begini Polri.
Padahal tidak begitu.